Ya biar sehat, insya Allah dapat barokah dari sini.
Ia mengaku olahraga dapat meningkatkan semangatnya.
Dalam batasan lembaga intelijen apa pun itu.